Darman punya power yang kuat, tapi dia sudah terlalu tua untuk bisa bertahan dalam pertarungan panjang.
Kita harus bisa bertahan atau menghindar dari serangan Darman. Sampai dia kelelahan sendiri.
Setelah itu kita habisi dia.
Cirebon, Tasik, Cirebon, Tasik. Tasik, Tasik, Tasik. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Cirebon, Tasik. Ladang.

Aja gak nanya sama Kang Mus.
Gak berani kayaknya.
Wahyu sih bilang ke aku jadi.
Dia katanya minta waktu 3 hari karena masih ada kerjaan lain yang belum selesai.
Gimana situasinya sekarang?
Di jalanan aman?
Personil sudah lengkap?
Mulai besok, kita sudah langsung pecah tim.
Beberapa orang anak buah Bos Bubun keluar.
Karena ada tekanan dari bekas anak buah Bos Bubun yang udah keluar duluan.
Kita tiarap dulu. Tujuannya?
Tadi Bos Bubun sudah nelpon Boris.
Boris nggak berani jawab.
Karena kemungkinan besar Bos Bubun sudah tahu kalau Boris ngancem anak buahnya.
Boris menekan kamu juga?
Supaya keluar dari terminal.
Kenapa dia menekan yang lain?
Boris menekan kamu juga?
Supaya keluar dari terminal.
Kenapa dia menekan yang lain?
Sekarang kita bubar dulu.
Boris menekan kamu juga?
Supaya keluar dari terminal.
Kenapa dia menekan yang lain?
Boris menekan kamu juga?
Supaya keluar dari terminal.
Saya pernah ketemu Kang Boris.
Waktu itu Kang Boris manggil.
tapi saya buru buru menangis
Tapi
Saya buru-buru pergi.
Kenapa kamu buru-buru pergi?
Kang Boris kelihatannya lagi galak.
Jadi saya takut.
Kamu ketemu Boris di mana?
Di jalan waktu pulang dari sini.
Enggak, dia berenam.
Saya nggak kenal.
Saya sama yang lain kemarin nyoba bikin teror.
Supaya anak buah Bos Bubun keluar dari terminal.
Tapi kayaknya Bos Bubun sudah tahu.
Jadi mungkin sekarang Bos Bubun nyari saya sama yang lain.
Bubun target saya yang terakhir.
saya masih harus mencari saya

Harus bikin perhitungan sama orang yang nyerang anak buah saya.
Sampai harus dirawat di ahli tulang.
Ada dua orang lagi yang masih harus saya kejar.
Saya fokus dulu ke sana.
Sementara saya nggak bisa bantu kamu, bos kecil.
Kalau kamu takut sama Bubun.
Sembunyi aja dulu.
Atau kabur sekalian.
sampai jumpa lagi
Sekarang, apalagi masalah kamu.
Sekarang saya kayaknya lagi dicari Bos Bubun.
Saya gak jadi jualan burayot.
Karena sampai sekarang belum ada modal.
Terus saya nerima ajakan Tony.
Yang dendam sama Bos Bubun.
Buat balik ke terminal.
Tony bikin teror ke anak buah Bos Bubun.
Karena ada backing dari Kang Darman.
Tony tersingkir dari terminal.
Kenapa Darman sekarang backing Tony?
Soal bagi hasil dari terminal.
Tapi anak buah Kang Darman.
Kang Darman sementara gak bisa bantu Tony.
Sibuk balas dendam.
Darman punya power yang kuat.
Tapi dia sudah terlalu tua.
Untuk bisa bertahan dalam pertarungan panjang.
Kita harus bisa bertahan.
Atau menghindar dari serangan Darman.
Sampai dia kelelahan sendiri.
Setelah itu kita habisi dia.
Ada masalah apa, Bos?
Kita kekurangan orang.
Kita cuma dua orang.
Saya dan Ami jangan dihitung.
Sebab saya tiada lain dan tiada bukan adalah bos.
Sementara Ami masih dalam tahap training.
Belum punya partner.
Di Bandung ada 2,5 juta penduduk.
Mereka adalah orang yang kita anggap sudah dewasa.
Naik kendaraan umum dan menyimpan uang dalam dompet.
Yang siap kita copet.
dan diangkat seperti kota copet
Sambil melaksanakan tugas utama kalian sebagai copet.
Kalian juga harus bisa dengan seksama mencermati sekitar.
Mencari bakat-bakat baru.
Untuk turut serta mensukseskan program.
Meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Waktu tidak akan menunggu.
Jangan kembali dengan tangan hampa.
Saya diganggu kelompok sakit hati.
Saya yakin mereka berkomplot dengan.

Orang-orang yang sama-sama tersingkir dari terminal.
Tapi bisa bikin masalah besar.
Perlu bantuan Bang Edi?
Saya sudah mengirimkan undangan.
Untuk beberapa tokoh masyarakat dan pemuda.
Tempat juga sudah siap.
Saya belum bayar DP.
Saya nggak mau melibatkan Bang Edi untuk urusan receh.